Budaya membunyikan petasan seakan melekat di setiap bulan Ramadan tiba.
Padahal setiap tahunnya selalu saja ada jiwa yang melayang karena menjadi korban ledakan petasan.
Aturan hukum yang jelas terhadap pembuat dan pengguna petasan tak pernah membuat para pelakunya jera.
Sebenarnya apa yang membuat budaya ini tak pernah bisa hilang dari bumi Indonesia?
Berikut laporan khas Redaksi Jawa Timur. Malang betul nasib Suhiyeh, warga Lumajang. Tangan kirinya harus diamputasi akibat terkena ledakan petasan yang dia buat sendiri. Sudah 3 tahun ini Suhiyeh memproduksi petasan untuk dijual menjelang Lebaran. Tetapi minggu lalu, 8 kg bubuk mesiu dan bahan pembuat petasan lainnya meledak dan membuat dirinya.
Tidak hanya pembuatnya saja yang celaka, korbannya juga anak-anak yang memainkan petasan.
Petasan juga jadi motif pembunuhan karena pelaku terganggu akibat korban main petasan di rumahnya.
Dengan dasar hukum Undang-Undang Darurat 12 tahun 51 dan pasal 187 KUHP tentang bahan peledak.
Berbagai macam tindakan juga sudah dilakukan.
Penangkapan pelaku pembuat petasan juga pemusnahan barang buktinya.
Para pembuat petasan umumnya berjaringan.
Keuntungan yang besar dan cara membuatnya yang relatif mudah membuat pelaku terus bermunculan.
Bahkan polisi sempat menggerebek belasan rumah di sebuah kampung di Jombang yang menjadi tempat pembuatan petasan.
Dengan adanya operasi ini diharapkan bahwa masyarakat pembuat petasan ini sadar ya.
Membuat petasan itu risikonya sangat besar.
Jadi dengan adanya ini kita sudah beberapa menangkap ya untuk mengamankan barang bukti dan tersangka di operasi Camper ini 2016.
Dalam kajian antropologi, petasan menjadi bagian dari berbagai perayaan Indonesia.
Tujuannya untuk menunjukkan adanya kemeriahan dalam perayaan itu.
Tetapi kini maknanya semakin bergeser dan semakin membahayakan.
Petasan ini semacam sebuah gaya hidup ya.
Gaya hidup, jadi seseorang yang punya gawe, punya apa pesta begitu.
Selalu membunyikan petasan agar para tetangga dan khalayak tahu di rumah dia itu ada upacara, ada pesta intinya begitu.
Dengan bermunculannya korban luka parah hingga meninggal.
Rasanya tidak tepat lagi jika kita masih saja memaklumi pemakaian petasan.
Selain tindakan penegakan hukum, kita juga perlu melarang dengan tegas.
Keluarga kita yang bermain dengan maut berwujud petasan.
Tim Liputan, Jawa Timur.